Forum Ijtima Ulama dan Pemuda Islam Indonesia se-Jawa Barat menyatakan dukungannya terhadap Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno untuk maju dalam pemilihan Presiden 2024. Forum Ijtima Ulama dan Pemuda Islam Indonesia se-Jawa Barat Rabu 15 Desember 2021 menggelar deklarasi dukungan terhadap
Oleh sebab itu, Taha menilai Sandiaga Uno memiliki peluang besar untuk terpilih menjadi presiden.
Karakter, integritas, dan juga kapasitas beliau, kinerja beliau, akhlak beliau, kepribadian, semuanya merupakan satu paket komplit.
Sementara pengasuh pesantren As-Salafiyah 1 Sukabumi, Jawa Barat, Kiai Haji Lilik Abdul Holik mengatakan.
Para ulama se-Jawa Barat bersepakat mendukung Sandiaga Uno.
Menurut Lilik, Sandiaga Uno sosok yang bisa diterima semua elemen masyarakat.
Tim kami mendatangi para sesepuh, para kiai, para habaib, ternyata semuanya satu suara.
Semuanya mengharapkan ada pemimpin yang soleh, pemimpin yang baik, pemimpin yang bisa diterima oleh semua elemen masyarakat.
Pada 2019 lalu, Sandiaga Uno sempat maju dalam pemilihan presiden.
Ia menjadi cawapres dari Prabowo Subianto.
Forum Ijtima Ulama dan Pemuda Islam Indonesia se-Jawa Barat berharap.
sandiaga uno akan terpilih menjadi presiden pada pemilu dua ribu dua puluh empat nanti